Siapa bilang urusan makan dan agama cuma soal halal dan juga haram?
Identitas agama ternyata juga bisa memberi diskon saat makan.
Paling tidak di sebuah warung makan yang ada di Semarang.
Seperti apa promo unik diskon makan dengan teman beda agama yang ramai di media sosial ini?
Berikut liputannya untuk Anda.
Pilih rasa, jangan sara. Itulah slogan Warung Rawon di Jalan Ki Mangun Sarkoro, Semarang, Jawa Tengah. Tak sekedar slogan kosong, warung juga menerapkan diskon 10% bagi pengunjung yang datang bersama rekan yang beda agama. Untuk diskon khusus teman beda agama.
Pengunjung akan diminta swafoto bersama makanan yang dipesan. Foto harus diunggah ke media sosial Instagram. Tunjukkan unggahan ke kasir lengkap dengan kartu identitas.
Pengelola warung memberi promo unik ini seiring gencarnya isu sara di masyarakat.
Terlebih karena banyaknya berita hoax berlatar agama di media sosial yang berimbas ke kehidupan masyarakat.
Dulu kan ada isu SARA gitu loh, jadi temannya Bose itu ada untuk biar ada toleransi.
Ya untuk merukunkan aja gitu. Oke.
Selain menerapkan diskon beda agama,
Warung spesialis masakan Jawa Timur yaitu Rawon ini juga memberikan sejumlah promo lain.
Anda bahkan bisa makan gratis jika berani membawa istri dan mantan pacar sekaligus.
Damar Sinuko, Semarang.